Ratusan penumpang kapal pesiar Viking Sun turun di Pelabuhan Benoa, Bali.
Mereka selanjutnya melanjutkan perjalanan melalui Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai untuk pulang ke negaranya.
Sejak Minggu pagi, ratusan penumpang kapal Viking Sun turun ke daratan dengan diangkut menggunakan Thunderboat menuju dermaga Pelabuhan Benoa, Bali.
Berdasarkan data dari kantor Syahbandar dan Operasional Pelabuhan Kelas 2 Benoa, ada 375 penumpang Viking Sun yang turun.
Sebagian penumpang menuju Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai Bali untuk pulang ke negara masing-masing.
Namun sebagian lainnya melanjutkan wisata di Bali.
Kapal pesiar Viking Sun ini dijadwalkan akan meninggalkan Bali Senin sore untuk melanjutkan perjalanan ke Colombo, Sri Lanka.
Yang pasti ada beberapa penumpang yang akan.
Melakukan kegiatan akan ke bandara untuk mulai dari pagi tadi kalau nggak salah informasinya 7.30.
Ada beberapa yang sudah melakukan persiapan untuk kembali ke negaranya.
Dan yang lain melakukan aktivitas seperti biasa di Pulau Bali ini.
Dari 738 itu ada 375 penumpang yang akan turun di Pelabuhan Benoa dan mereka akan kembali ke negara mereka dengan melalui Bandara I Gusti Ngurah Rai.